Ntar hantunya muncul lagi. Ih, serem.
Ya ampun Rafa, radio doang. Radio itu bikin nakut-nakut.
Apaan sih? Eh, tahu nggak? Itu ada hantu gamelan loh.
Ada hantu gamelan nih tadi ya. Oh, ih, serem banget. Suaranya bikin merinding.
Aduh, suaranya tambah deket.
Mending kita kabur lagi yuk bareng-bareng.
Bu, saya dengar-dengar anaknya Bu Endang sama Bu Messi ditemui sama hantu penari Jawa yang diiring gamelan ya?
Benar sekali ibu-ibu. Tahu nggak? Nggak cuman Adam dan juga Zara yang ngeliat.
Aku juga ngeliat.

Tapi ibu-ibu katanya nih kalau malam-malam bunyi suara gamelan.
Berarti akan terjadi malapetaka, Ibu-ibu.
Ih, serem banget.
Jangan nakutin.
Suara apaan tuh? Suara apaan tuh, Bu?
Di warungnya Mbak Siti.
Baru dibilang.
Barusan saya ngomong apa?
Aduh, ya ampun, aduh gimana dong?
Kok sini?
Tapi kok orang itu
Mencurigakan ya.
Kasian banget sih, gimana nih? Buset.
Aduh.
Aduh, ya ampun.
Kamu nggak usah bawa-bawa ke sana.
Kamu nggak perlu duduk di sini saja sama Messi.
Ini lagi keadaan genting, genting, genting.
Malah genit-genitan ngapain sih kayak gitu?
Nama aku Rinto.
Aku adiknya Teteh Ranti.
Kamu pulang sama saya aja.
Ah, iya apa sih Bu Messi?
Eh, siapa tuh?
Itu kan sosok.
Misterius yang kita cari-cari.
Kita kehilangan jejaknya.
yuk yuk begini aja

yuk yuk yuk
Ntar hantunya muncul lagi.
Ya ampun, Rafa.
Kalau dia itu bikin nakut-nakutin aja.
Kalian kenapa dari tadi ngikutin saya?
Hah? Kita nggak ngikutin.
Alah, jangan bohong kamu.
Kecil-kecil udah pinter bohong ya.
Aduh, udah pada mateng.
Masakanku pasti super duper yummy.
Pasti si Rito takluk nih sama makanan aku.
Sekarang tuh bukan masanya lagi dari mata turun ke hati.
Tapi dari mata turun ke perut.
Perut, perut, perut.
Punya brondong ganteng.
Walaupun dia hitam.
Tapi hitamnya hitam manis.
Mudah-mudahan dia suka ya.
Kok ada suara gamelan ya?
Suara gamelan dari mana?
Nggak dicolok tipnya.
Tapi kok bunyi gamelan?
Suaranya dari mana ya?
Coba lihat di depan deh.
Apa di depan ya?
Dari mana ya suaranya?
Suaranya dari mana sih?
Suara gamelannya dari mana?
suara gemelannya dari mana sih
Banjir, banjir akan datang. Mengungsilah.

Aduh, aduh, aduh, aduh.
banjir akan datang
Ah!
Lah, kayak gini, Pak Rinto.